Berbicara mengenai Korea Selatan ya, kalau tadi saya juga sudah jelaskan sedikit dan juga dari sedikit penjelasan Dr. Yun Chin bahwa Korea Selatan ini kerap menjadi kiblat perawatan kecantikan banyak sekali perempuan, bahkan mungkin sekarang laki-laki pun juga ikut ya, nggak salah juga ya.
Nah, kulit glowing, kemudian tampilan make up yang fresh gitu, yang segar, kemudian flawless. Bahkan industri operasi plastik di Korea Selatan ini banyak juga dijadikan referensi.
Nah, kalau misalnya kita nonton drakor gitu ya, atau mungkin Anda suka lihat artis-artis K-pop, musisi K-pop gitu, kayaknya kalau ngeliat tuh di zoom in juga tuh pori-porinya tuh kayak nggak ada saking mulusnya.
Kita masih akan membahas bagaimana tren kemudian juga inovasi Korean Beauty. Kali ini akan ada Arinda Christie, yaitu Editor in Chief Female Daily. Hai Mbak Arinda, apa kabar?
Hai Tiffany, kabar baik.
Akan ngomongin soal Korean Beauty ya, K-Beauty. Kenapa sih K-Beauty ini selalu paling nggak mungkin beberapa tahun terakhir ini dijadikan referensi gitu, bukan cuma Indonesia aja gitu, dari beberapa negara pun juga kayaknya kiblat kecantikannya tuh Korea.
Oke, jadi pertama-tama thank you so much aku udah diajak ngobrol untuk malam hari ini. Dan untuk menjawab pertanyaan Tiffany, sebenarnya hal yang paling pertama jadi alasan utama itu adalah inovasinya sih.
Inovasi mereka tuh nggak pernah berhenti, selalu way ahead dari yang lainnya gitu. Terus mereka selalu punya produk-produk yang formulanya gentle, terus ingredientsnya unik-unik gitu. Terus yang pasti produk-produknya affordable.
Dan ini juga apa ya, kayak K-beauty tuh jadi salah satu referensi atau kiblat gitu ya buat kecantikan di hampir seluruh dunia itu karena ini tuh part of Hallyu atau Korean culture wave itu loh ya. Jadi yang di dalamnya ada K-drama.
Oke, Mbak Arinda, saya nggak bisa dengar Mbak Arinda, sorry kayaknya sambungannya terputus, oke.
Mbak Arinda masih dengar suara saya, Mbak Arinda? Oke, kita coba lagi ya, kita coba lagi ke Mbak Arinda.
Tadi terakhir ngomongin soal gimana setiap tahun mereka tuh selalu punya inovasi. Kita tahu, saya sih nggak terlalu ngikutin, tapi tahu lah ya beberapa kayak ada mirror skin, kemudian glass skin, cream skin gitu dan sebagainya.
Why? Kenapa selalu ada yang baru?
Oke, jadi pertama-tama menurut apa yang aku baca-baca gitu ya, emang beauty industry itu tuh menjadi bisnis yang super serius gitu buat orang-orang Korea Selatan.
Mereka tuh punya high standard.
Terus high high demand gitu. Jadi selalu ada inovasi baru, mereka research tentang ingredients baru dan segala macam.
Itu dia, orang Korea itu punya standar yang tinggi. Jadi kalau ngomongin soal kesehatan kulit, mereka juga pasti akan selalu ada perkembangan untuk mencapai apa ya, atau mencapai kayak keinginan orang-orang itu untuk mendapatkan kulit yang sehat dengan produk-produk yang kualitasnya oke gitu.
Cuma cewek ya, karena kalau kita lihat cowok pun kayak misalnya di sana jadi brand ambassador ya beberapa produk kecantikan, bahkan cowok-cowoknya pun nggak malu untuk datang ke dokter kecantikan atau mungkin ke counter-counter kecantikan yang ada di pusat perbelanjaan ya, itu kayak jadi one of most thing to do-nya buat mereka.
Kita lihat juga bahwa kalau mereka itu spend money-nya itu bukan over di make up, tapi soal perawatannya, skincare-nya.
Oke, boleh dijelasin nggak Mbak Arinda soal ini?
Gimana cowok-cowok di sana pun juga menganggap itu adalah hal yang lumrah.
Oke, jadi kalau dari apa yang aku baca gitu ya, ada istilah namanya lookism kalau di Korea itu gitu.
Dan ini menjadi salah satu culture Korea ya, di mana penampilan luar itu buat orang-orang Korea tuh jadi satu faktor yang sangat penting buat mereka.
Itu bisa ngaruh ke untuk mendapatkan mereka tuh percaya di saat penampilan aku kece, penampilan saya keren gitu ya, penampilan saya cantik atau.
Mereka tuh akan mendapatkan kesuksesan yang lebih mudah gitu, mulai dari kesuksesan di bidang profesional ataupun di sosial mereka gitu.
Jadi maka dari itu perempuan ataupun laki-laki itu mereka nggak takut untuk menggunakan skincare atau menggunakan makeup.
Dan di sana tuh aku rasa nggak ada yang namanya toxic masculinity gitu.
Semua cowok-cowok tuh bener-bener berani pakai cushion, pakai foundation, pakai lip tint gitu ya.
Dan mereka tidak melihat itu sebagai satu hal yang feminin gitu.
Oke, jadi yang ngerawat nggak cuma cewek.
Mereka tuh emang kesehatan kulit tuh penting banget.
Jadi mereka pasti akan spend untuk kayak ke dokter kulit itu tuh pun kayak nggak, mereka nggak akan mikir karena ya itu salah satu hal yang penting dari kecil gitu. Nah.
Oke, kayak kalau ngeliat artis-artis yang cowok-cowok gitu ya di Korea tuh, aduh, gue liat mukanya lebih mulus daripada aku.
Mbak Arinda, kalau ngomongin soal Korean beauty juga ya, industri kecantikan ya, nggak cuma skincare atau produk.
Salah satu oplas yang tertinggi di dunia.
Bahkan kalau saya baca ada salah satu survei dari Trend Monitor di 2009.
Satu dari lima perempuan Korea itu menjalani operasi plastik ya.
Bahkan Korea itu jadi referensi oplas.
Jadi kayak ada sistem industri oplasnya sendiri lah.
Nah, gimana sih sebenarnya Korea ini mengakomodir industri ini?
Oke, jadi kalau buat industri oplas di sana tuh udah kayak minimarket kali ya.
Kalau kita pernah ke Korea pasti di pinggir jalan tuh banyak banget.
Tempat-tempat untuk operasi plastik.
Dan mereka itu membuat ini menjadi medical tourism.
Jadi one stop service mulai dari kedatangan sampai kepulangan pasien.
Mereka juga ada kayak apa namanya, ada representatif kliniknya di Indonesia atau di negara-negara lainnya di Korea.
Jadi itu akan mempermudah pasien-pasien luar Korea untuk melakukan operasi plastik di Korea.
Dan sebagai kita tahu juga harganya affordable, hasilnya oke gitu.
Terus mereka juga punya banyak banget.
Service itu, Tiffany, kayak misalnya multilingual coordination.
Jadi itu akan attract foreign fashion gitu kan.
Terus udah gitu apa ya, kayak paket-paketnya tuh menarik banget.
Sampai paket barengan sama hotel bintang 5 gitu.
Supaya pasiennya merasa nyaman di saat habis operasi, bisa tiduran di hotel nyaman banget.
Terus bisa jalan-jalan di Myeongdong dan segala macam dengan santai gitu.
Karena itu salah satu hal yang biasa dan banyak banget turis-turis yang attract untuk operasi di Korea Selatan.
Oke, menarik ya Mbak Arinda ya.
Jadi ngomongin K-beauty juga nggak ada habisnya.
Tapi sayang sekali waktu kita sangat terbatas karena sudah habis juga. Mungkin kapan-kapan kita ngobrol lagi.
Terima kasih Mbak Arinda Christie, Editor in Chief Female Daily sudah bergabung dengan Connected malam hari ini.